Melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kepala SAR Kendari, Junaidi di perairan Kendari, Sulawesi Tenggara.
Selamat siang Pak Junaidi.
Selamat siang, Mas.
Pak Junaidi, sejauh ini bagaimana dengan pencarian 4 korban hilang dari terbakarnya kapal KM Mizar ini?
Baik, untuk pencarian korban hari ini, seluruh tim SAR kita berikan titik-titik yang memang rawan untuk dicari.
Yaitu dari LKK kami memperluas pencarian sebanyak untuk keliling selatan, timur, dan utaranya.
Kami memperluas sampai 8 mil, 8 mil pencarian, dan itu sampai siang hari ini.
Kemudian untuk pada pukul 13.00 nanti setelah res, kami akan lanjutkan lagi pencarian dan memperluas kembali lagi sampai 10 mil di LKK dari selatan, utara, dan timur baratnya.
Oke. Demikian, Mas. Ya, kendala apa Pak yang sedikit menghambat proses pencarian 4 korban yang hilang ini?
Ya, untuk kendala untuk tim SAR tidak ada. Kami tidak menghadapi kendala.
Hanya saja untuk situasi dan kondisi yang ada di kapal karena ini kan terbakar.
Kita tidak tahu apa penumpangnya masih ada di dalam yang 4 orang itu atau belum.
Sehingga untuk siang hari ini juga sampai sore kami juga akan melakukan penyelaman.
Siapa tahu mungkin dia berada di.
Underwater di bawah air sehingga kita laksanakan penyelaman.
Kalau kondisi kapalnya sendiri sudah benar-benar tenggelam, Pak, akibat terbakar ini?
Ya, kondisi kapal untuk bagian bawah lunas kapal itu tidak tenggelam.
Masih di atas permukaan air dan di situ ditumputi dengan semen karena kapal itu juga muat semen.
Sehingga dia tidak turun dan yang hilang itu di atasnya, ya di atas lunas.
Semuanya sudah hancur, kecuali lunasnya itu masih ada di permukaan air. Demikian.
Untuk cuaca dan arus laut sendiri bagaimana Pak untuk hari ini?
Untuk hari ini cuaca bagus.
Sesuai dengan BMKG 0,5 meter saja untuk keadaan dan cuaca ombak yang ada di sekitar perairan Kendari dan Laut Bukori demikian.
Butuh diperkirakan proses pencarian ini akan memakan waktu berapa lama, Pak?
Ya, kami sesuai dengan undang-undang yang berlaku bahwa pencarian untuk tim SAR itu adalah selama 7 hari.
Setelah itu kami tutup sementara untuk melihat perkembangan apa masih ada tanda-tanda penemuan korban.
Kalau tidak, kalau masih ada kami lanjutkan 3 hari lagi, begitu seterusnya. Demikian, Mas.
Oke, identitas 4 orang yang masih dinyatakan hilang ini sudah diketahui, Pak?
Identitas kami sudah ketahui melalui keluarganya yang melapor ke posko.
Karena jumlah yang kita cari ini sudah kita tidak laksanakan, jumlah yang ada naik di atas daratan itu sudah 68 orang.
Yang kita dapat 7 orang meninggal dan 61 selamat.
Ya, tinggal 4 orang ini yang karena dia melapor sehingga kita anggap bahwa dia juga yang ikut dicari untuk dalam kecelakaan kapal terbakar ini.
Oke, satu pertanyaan terakhir Pak, apakah ada korban-korban luka yang sampai saat ini masih dirawat di rumah sakit, Pak?
Untuk korban-korban luka untuk saat ini sampai pagi ini sudah tidak ada lagi.
Semua korban yang luka sudah kembali ke rumah masing-masing, ke rumah keluarganya.
Oke, baik. Terima kasih Pak Junaidi.
Telah bergabung bersama CNN Indonesia pada siang hari ini.